Nah, bukan hanya momen melahirkan saja nih, tapi ada-ada saja serba-serbi pesta demokrasi pemilu tahun ini.
Salah satunya nih sama di Bone, Sulawesi Selatan ada dua pendukung pasangan capres-cawapres berbeda.
Yang bertaruh untuk kemenangan capres jagoannya.
Ya, tidak tanggung-tanggung sebuah mobil dijadikan taruhan oleh dua pendukung capres ini.
Sejak diunggah 16 April lalu, unggahan momen perjanjian taruhan dalam bentuk mobil untuk pemenang di Pilpres 2019.
Ramai dibanjiri komentar dan viral di media sosial.
Taruhan antar dua pendukung capres yang diduga terjadi di Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan ini pun
Ramai menjadi perbincangan masyarakat Bone.
Dalam unggahan perjanjian taruhan, turut dipasang foto dua mobil beserta surat perjanjian di atas kertas nota bermaterai lengkap.
Dengan dua tanda tangan pelaku taruhan.
Pihak kepolisian pun masih melakukan pengejaran terhadap para pelaku judi tersebut.
Tapi intinya ini melanggar hukum ya.
Ya, kalau itu kan salah satu bentuk judi.
Jadi secara terang-terangan ya, sampai judinya itu sampai memperebutkan mobil.
Para pelaku taruhan ini dinilai melanggar aturan hukum dan terancam pasal pidana.